Presiden Joko Widodo meminta agar harga komoditas pangan menjelang Lebaran stabil dan dapat dikendalikan. Ya.
Presiden menyampaikan hal ini saat membuka sidang Kabinet Paripurna di Istana Negara Jakarta Selasa siang.
Di hadapan seluruh Menteri Kabinet Kerja, Presiden Joko Widodo mengaku heran atas terjadinya kenaikan harga setiap menjelang Lebaran atau perayaan hari besar keagamaan.
Dalam sidang perkembangan pembahasan APBN perubahan 2016 dan laporan persiapan Idul Fitri 2016 itu, Presiden juga berpesan agar inflasi menjelang Lebaran dijaga.
Ia berharap angka inflasi tahun ini di bawah 4%.
Sementara terkait upaya efisiensi APBN, Presiden memerintahkan agar proyek yang bisa dikerjakan pihak swasta diserahkan ke investor swasta sehingga APBN bisa dialokasikan untuk keperluan lain.
Kalau sebuah proyek itu bisa dikerjakan oleh swasta, bisa dikerjakan oleh investor, serahkan pada mereka. Sehingga
APBN bisa kita giring ke tempat yang lain.
Mengenai investasi langsung, juga inflasi, juga indeks.
Rasio ini terus harus dijaga, terutama ini inflasi menjelang Lebaran.
Kita jaga agar inflasi paling tidak harus di bawah 4 untuk tahun 2016 ini.
Ini menjadi kebiasaan setiap tahun.
Kebiasaan setiap tahun kita bahwa harga-harga selalu naik pada menjelang Idul Fitri.
Memang demandnya juga naik.
Tetapi kalau suplainya dikendalikan, digerojok suplai yang lebih, saya kira tidak akan terjadi seperti ini.
Ini yang harus dilakukan perubahan.